Sebuah perusahaan asal Jerman mengembangkan robot yang bisa menyerupai perilaku kalong, laba-laba, dan binatang lainnya.
Tidak hanya sekedar membuat robot, perusahaan juga membuka edukasi dan juga jaringan riset mereka.
Yang bertujuan untuk mempelajari teknologi otomasi yang terinspirasi dari alam.
Seperti apa? Berikut informasinya.
Ini adalah rubah terbang atau kalong, dan juga sebuah robot.
Dikutip dari laman festo.com, robot kalong ini dikembangkan oleh perusahaan asal Jerman, Festo.
Sesuai dengan namanya, Festo merancang robot ini terinspirasi dari karakteristik terbang seekor kalong.
Dan mengimplementasikannya ke sebuah robot.
robot yang diklaim ultra lightweight ini dapat mengembangkan robot yang terkenal
Dapat bergerak semi otonom di udara.
Dengan panjang sayap 228 cm dan panjang badan 87 cm,
Berat Bionic Flying Fox ini hanya sekitar setengah kilogram.
Ini adalah laba-laba Flik Flak.
Dan ini versi robotnya.
Robot ini bisa berjalan dengan kakinya dan berjalan dengan berguling.
Dikutip dari laman vesto.com, untuk memulai berguling,
Robot ini kemudian melipat ketiga kakinya di masing-masing sisi untuk membentuk sebuah roda.
Dalam mode berguling,
Robot ini bisa bergerak lebih cepat dibandingkan ketika berjalan, seperti hewan aslinya.
Kemudian ada paket pelatihan bionik yang dirancang untuk anak-anak usia 14 hingga 18 tahun.
Pelatihan ini tersedia di Amerika Serikat dan Jerman.
Yang menyatukan dunia bionik bersama dengan sektor pendidikan.
Konsep pendidikan interaktif.
Memungkinkan berbagai topik yang berkaitan dengan bionik akan dipelajari di kelas.
Bionix Kid memberi kesempatan kepada generasi muda.
Untuk memecahkan masalah dengan menggunakan metode bionik dengan cara yang kreatif dan tidak rumit.
Sebagai perlengkapan dasar, paket ini berisi semua komponen yang diperlukan untuk memulai pelatihan.
Konten yang disediakan secara gratis ini akan membantu mereka yang belajar dengan perakitan dan pemrograman.
Pendekatan pendidikan holistik.
Memungkinkan anak-anak dan remaja belajar dengan cara yang menyenangkan.
Bagaimana membangun robot hewan.
Dan kemudian mengendalikan mereka dari jarak jauh.
Melalui antarmuka seperti komputer, tablet, atau smartphone.